Ada dua rem yang sering digunakan oleh para pengendara, rem tangan dan juga rem kaki.
Lalu seperti apa penggunaan dari kedua rem ini?
Rem kaki adalah rem yang berfungsi untuk menghambat putaran roda yang bersumber dari pedal rem.
Sehingga mobil dapat berhenti secara bertahap.
Kedua, rem tangan atau yang biasa dikenal dengan rem parkir.
Yaitu rem yang digunakan saat mobil sudah berhenti secara total.
Namun masih banyak pengendara yang salah dalam menggunakan kedua fungsi rem ini.
Menurut Mira Safri, pegiat safety driving, jika mobil sedang dalam kecepatan tinggi,
Jangan berhenti dengan menggunakan rem tangan karena dapat membuat mobil berputar 180 derajat.
Penggunaan rem yang benar saat kecepatan tinggi adalah dengan menggunakan rem kaki.
Karena dapat menurunkan kecepatan kendaraan secara perlahan.
Kalau kondisi ini misalnya mobil sedang melaju cepat gitu ya dengan kecepatan tertentu.
Kita tarik atau kita

Maka roda-roda belakang itu akan terseret.
Sehingga mobil bagian belakang itu akan berputar 180 derajat.
Itu yang sangat berbahaya.
Yang paling aman adalah digunakan yaitu rem kaki.

Kalau mobil pada mobil manual.
Ya kita turunkan gigi kita serendah.

terus kalau mobil sudah abs tekan saja sudah injak rem itu sering
Kalau sudah ABS, tekan aja udah injak rem.

Selain itu ada hal yang masih sering salah dilakukan oleh para pengendara.
Yaitu penggunaan lampu hazard.
Kapan seharusnya lampu hazard digunakan?
Apakah saat hujan boleh dinyalakan?
Berbagai opini dari masyarakat pun muncul.
Kalau menggunakan hazard saat hujan itu sangat terganggu sekali, Pak.
Soalnya larinya ke mata sih.
Jadi kita pandangan kita juga kurang jelas gitu ke arah jalan yang lain gitu.
Kalau Hazard sih menurut saya nih itu.
Itu kalau pas lagi hujan sih nggak nganggu, Pak.
Karena lagi hujan kan kondisi jalan lagi licin.
Mungkin hazard itu kan lebih supaya yang kendaraan di belakang lebih hati-hati.
Kalau menurut saya sih tergantung orang persepsinya.
Kalau menurut saya sih ada baiknya juga sih.
Karena kan kalau hujan itu kan agak pandangan agak ini ya, pendek ya jaraknya ya.
Itu sangat penting sih menurut saya.
Istilahnya memberikan tanda bahwa ini cuacanya.
Misalnya ataupun zona jalan ini.
Agak kurang bagus lah.
Lalu apa yang harus dilakukan oleh pengendara saat hujan?
Pertama, turunkan kecepatan secara berkala apabila batas pandang kita terbatas.
Kedua, nyalakan lampu sebagai media komunikasi antar kendaraan.
Ketiga, agar tidak membahayakan pengendara lain, hindari manuver tajam.
Keempat, jika dirasa hujan sangat lebat, berhenti di tempat yang aman hingga hujan reda.
Menurut Mira Safri, pegiat safety driving, penggunaan hazard hanya boleh dipakai.
untuk menyatakan bahwa kendaraan ini tidak terlalu jelas
Kendaraan kita sedang bermasalah atau sedang membutuhkan bantuan.
Bukan untuk menandakan situasi di luar kendaraan seperti hujan.
Karena cahaya kuning yang dikeluarkan berkali-kali dapat menyilaukan pandangan pengendara lainnya.
Hingga menyebabkan celaka.
Nah, terakhir penggunaan alas kaki saat berkendara.
Menurut penelitian yang dilakukan oleh beberapa peneliti di Inggris,
Sebanyak 1,4 juta kecelakaan di dunia disebabkan oleh penggunaan alas kaki yang salah.
Lalu sebenarnya alas kaki apa yang ideal saat berkendara?
Penggunaan alas kaki yang ideal saat berkendara juga perlu diperhatikan.
Yang pertama adalah tidak memakai sepatu hak tinggi atau high heels karena dapat tersangkut pada karpet mobil.
Kedua, tidak memakai wedges karena dapat menghilangkan feel saat melakukan pengereman atau saat kendaraan digas.
Ketiga, jangan berkendara dengan tidak menggunakan alas kaki karena keringat yang dikeluarkan dapat menyebabkan terpeleset saat menginjak pedal gas atau rem.
Gunakanlah sepatu sebagai alas kaki yang tepat karena seluruh bagian kaki kita terlindungi dan dapat mengurangi resiko kecelakaan.
Seluruh hal yang kita lakukan saat berkendara memang sudah sepatutnya untuk kita perhatikan.
Dengan menjadi pengendara yang bijaksana, kita dapat menyelamatkan diri sendiri dan juga pengendara lainnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.